Jadi kita lebaran nih, Babe udah beli kuenya di pasar. Babe beli di mana? Di Umi Mariam ya? Bukan, di pasar ngeborong Babe lu tuh lagi.
Banyak duit. Wih, sadap. Oh my God, aduh Babe, ngapain sih buang-buang duit kayak gitu? Aduh, beli kue.
Jelas lagi kue murahan, aduh. Eh, Tike, ah, lu punya otak apa? Ah?
Itu mah tambah angin oncom. Gua mau cari udara di luar, refreshing. Erum, lo jaga toko ya. Jangan.
Males-malesan. Jangan main PS melulu kayak si Mahmud tuh. Kagak ada manfaatnya, ye. Ye, bagaimana sih, Pok?
Babe. Kalau kagak boleh ya udah ngomongin diri. Ngomongin. Iya, gua kan lagi belajar PS nih, main.
Bola, dia jagonya, gue pengen pinter kayak dia. Ki, kalau main PS sebagai hiburan sih nggak apa-apa. Tapi
Jangan kebiasaan kayak si Mahmud ntar tuh. Bener tuh, Be. Kagak ada faedahnya. Kayak si Mahmud. Jadi.
Udah numpang, bikin susah lagi. Emang bener lo jadi benalu?
Numpang hidup nyusahin. Friend, kata ilmu kebatinannya tinggi. Itu sindiran buat friend.
Maksud lu gue disindir? Iya, friend tuh dianggap di sini nyusahin hidup.
Jadi kita lebaran nih, Babe udah beli kuenya di pasar. Babe beli di mana? Di Umi Mariam ya? Bukan, di pasar ngeborong Babe lu tuh lagi banyak duit. Hei, sedap. Oh my God, aduh Babe.
Ngapain sih buang-buang duit kayak gitu? Aduh, beli kue kagak jelas lagi, kue murahan.
Doang. Eh, Tike, ah, lu punya otak apa? Ah? Babe lu habis dari pasar panas-panasan bukan dihormatin, malah lu nyap-nyap aja lo. Eh, kita ini.
Mau lebaran, jadi mesti siap-siap kalau buat beli kue, lo tahu. Aduh, Babe. Mestinya tuh Babe konsultasi.
Dulu sama Tika kalau mau beli kue kayak gituan, main beli aja lagi, aduh. Tika.
Kenapa lu yang jadi sewot sih? Kan ini duit duit bokap lu. Ngapain lu yang sewot? Habisnya tuh ya.
Tika entu udah pesen banyak banget sama Umi Maryam. And Umi Maryam entu ya kuenya terkenal enak, lezat.
Bersih, ame dijamin halal gitu loh. Kalau entuh, belum tentu. Nying, nying, nying, hah? Merepet aja lo.
Mesen sama Umi Meriam, ah? Kenapa lo kagak bilang-bilang babe? Ah. Lah, kok jadi babe yang marah-marah? Nyalain Tika gitu? Hah? Enak aja.
Mestinya tuh Tika yang marah-marahin Babe. Habisnya main beli aja tuh, buang-buang duit.
Tahu namanya. Tika. Rencananya Babe lu juga pengen mesen kue dari Umi Mariam. Tapi kuenya udah
Habis buat lebaran. Makanya Babe lu ngajak gua ke pasar buat ngeborong kue. Begitu.
Dengerin tuh, dengerin tuh. Iya, Kak, emang Umi Mariam udah nggak terima pesanan lagi karena pesanannya sudah.
Terlalu banyak, Kak. Pada sok tahu banget ya semuanya. Jelas-jelas Tika tuh udah pesan sama Umi Maryam.
Jauh-jauh hari sebelum puasa. Jadi nggak enak nih gue, aduh. Terus masalahnya apa? Kan tinggal lu ambil kuenya dari
Umi Mariam. Lu kumpulin dah di atas meja, kan tambah banyak tuh kue-kue lu. Gitu aja.
Kok ribet? Ya ribet dong. Nih masalahnya ya, kalau kue Umi Maryam itu udah jadi, terus siapa yang mau
Bayar dong. Tika pan kagak punya duit. Udah beli gitu sama Babe. Aduh, kacau, kacau semuanya. Iya masalah lu lah.
Masa jadi masalah gua? Ah, kacau anak lu, Bar. Kasih tahu tuh, Bar. Sayang, yuk.
Bentar ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abah, Umi.
Kelihatannya Nak Ramadi ini mau pergi jalan-jalan.
Nggak apa-apa, Umi.
Kayaknya Nak Ramadi udah nggak marah lagi sama kita nih. Iya. Dia ngeliat mukanya Abah memelas nggak tega.
Adanya juga muka Umi yang melas, banyak permohonan begitu. Muka Umi lain takut ya.
Lagian siapa juga yang marah?
Abah, Umi, silakan duduk.
Kok Tante Rumana nggak diajak ke sini sih? Tante Rumananya lagi jaga toko.
Ya, Tante Rumana lagi banyak kesibukan. Kenapa Tante Rumana yang jaga? Bukannya diajak ke sini?
Aja. Tuh kan itu Mbak Kokomnya nggak masuk, sakit. Jadi terpaksa deh tantenya yang jaga ya. Bayu, Anggi.
Mendingan kalian sekarang tunggu apa-apa di dalam ya.
Kedatangan Abah sama Umi ke sini mau menanyakan hal penting soal Soal hubungan saya dengan Rumana.
Jujur, Abah dan Umi nggak habis pikir. Kenapa
Nak Ramadi memutuskan sepihak.

Mengakhiri hubungan dengan Rumana.
Padahal Umi sama Abah nih udah srek banget sama Nak Rahmadi. Karena Nak Rahmadi ini benar-benar mantu yang kita harapkan.
Maaf ya Umi, terus terang saya tidak mau terlibat masalah yang berlarut-larut.
Ya, kalau ada masalah kan bisa dibicarakan baik baik.
Loh, kok pada balik? Emangnya nggak jadi pergi?
Papa lagi ada tamu.
Tamunya siapa?
Abah dan Uminya Tante Rumana, Nek?
Apalagi sih tuh orang? Gak ada malunya ya.
Sayang sekali kan hubungan yang baik ini kita bina selama ini.
Terputus begitu aja.
Jadi kedatangan Abah sama Umi kemarin sengaja untuk islah agar hubungan anak Ramadi kembali kepada anak Rumana.
Tuh lihat tuh, Bah, emang.
Nih. Jangan.

Jalan. Maaf nih, tapi saya nggak.
Selera tuh sama.
Perhiasan imitasi kayak gitu.
Ya, Bah. Emas berlian dibilang imitasi.
Suruh ke dokter matanya kagak bener.
Aduh, kesian deh orang kaya tapi kagak ngerti yang mana emas palsu, yang mana kagak.
Justru saya ngerti perhiasan, makanya saya tahu itu perhiasan imitasi atau asli.
Lagian Bu Hajah, tolong deh, kok ke sini ini mau pamer perhiasan kayak gitu?
Bang Haji sama Bu Haji Muhyiddin datang ke sini kan bukan buat pamer perhiasan emas yang bererot itu kan?
Ya, meskipun belakang ini harganya lagi mahal.
Apalagi mau Lebaran ya, Bu.
Betul. Jadi inti kedatangan kami kemari ingin agar Nak Ramadi itu kembali hubungannya kepada Nak Rumana. Itu saja.
Betul. Kan sayang kalau hubungan baik itu tidak dijaga dengan baik. Apalagi udah lama kita mau niat besanan.
Ya, saya sih setuju aja maksud Bang Haji mau memperbaiki hubungan silaturahmi ini. Nggak keberatan.
Tapi kami minta deh pengertian dari Bu Haja sama Pak Haji. Kalau kita itu udah nggak bisa lagi meneruskan rencana untuk berbesanan.
Karena kita ini kan nggak cocok, ya kan?
Loh, kok gitu? Kita kan datang kemari niat baik dan maksud baik. Jangan asal nolak begitu aja.